Video amatir milik warga ini mengabadikan momen sebuah truk kontainer.
Nekat melewati gang sempit di tengah pemukiman warga Desa Sobontoro,
Kecamatan Tambakboyo, Tuban.
Kendaraan berukuran besar ini sempat kesulitan melintas.
Lantaran lebar jalan hanya seukuran badan truk.
Sementara di sisi kiri dan kanan berdiri rumah warga.
Menurut warga, lalu lalang truk di jalanan sempit ini terjadi 3 kali dalam sepekan.
Truk melintasi kawasan ini untuk mengangkut barang dari pabrik pengolahan ikan.
Yang berlokasi di ujung gang.
Tidak jarang saat melintas, truk menyerempet sejumlah bagian rumah yang berujung kerusakan.
Selain itu, warga juga terusik dengan aroma tidak sedap saat truk mengangkut limbah.
Dari pabrik pengolahan ikan yang telah berdiri sejak 30 tahun lalu.
Muat apa itu, Pak? Muat ikan. Ada pabrik ikan berarti di situ? Iya. Terus jadinya rumahnya retak-retak itu, Pak? Retak-retak, Pak. Terus selain rumah retak-retak, keluhannya warga apa, Pak?
Ya itu masalah limbah, Pak.
Limbah ya pengaruhnya ya sampai muntah-muntah Pak orang.
Yang dulu kan itu Pak, cuma mobil kecil-kecil izinnya.
Tapi sekarang ada kontainer, ada truk-truk besar.
Terus harapannya warga apa, Pak?
Ya, harapannya itu kontainer itu bongkar muatnya di luar.
Lapor ke desa, ke Dishub.
Terus ke Pemkab.
Tapi nggak ada respon, Pak, sudah 4 bulan saya lapor.
Untuk mengatasi permasalahan ini, Dinas Perhubungan Kabupaten Tuban.
Akan menggelar mediasi yang melibatkan sejumlah pihak.
Seperti perusahaan pengolah ikan dan warga.
Betul, itu sudah ada pengaduan.
Dan kebetulan beberapa waktu yang lalu coba kami mediasi.
Kami mengumpulkan Forkopimka Kecamatan Tambakboyo dan Pak Kades.
Itu sudah yang bersangkutan itu sudah mengajukan ke Kementerian Perhubungan.
Dan itu sudah ada sidang pertama.
Sidang pertama itu kebetulan Dishub juga mengikuti.
Dan di situ direkomendasikan untuk ada mitigasi.
Jadi pembuatan jalan alternatif yang jalan.
Sebelumnya perusahaan tersebut diketahui telah mengajukan analisis dampak lalu lintas.
Atau Andalalin ke Kementerian Perhubungan.
Pada sidang perdana.
Sana, perusahaan diminta membangun jalan alternatif sebagai jalur mengangkut barang.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.